Hal-hal kebangsaan lain yang dibahas, di antaranya mungkin saja juga soal postur kabinet ke depan.
Yang dibicarakan oleh Pak SBY dan Pak Prabowo tadi malam tentu soal silaturahim Idul Fitri.
Di mana keduanya adalah sahabat lama dan biasa saling berkunjung di momen-momen.
Tapi tentu sebagai sesama tokoh bangsa ada hal-hal politik, hal-hal kebangsaan lain yang dibahas.
Di antaranya mungkin saja juga soal postur kabinet ke depan, struktur kabinet ke depan.
Tapi secara ofisial ya penentuan posisi siapa di kementerian apa kelak.